Gerindra mengapresiasi pertemuan antara Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar dan Ketua DPP PDIP Puan Maharani pada saat ziarah bersama ke makam almarhum Taufik Kemas pada Minggu pagi.
Wakil Ketua Gerindra Habibur Rahman menyebutkan, meski pihaknya berharap koalisi antara PKB dan Gerindra akan semakin memperbesar kekuatan politik jika PDIP bergabung.
Namun keputusan soal pasangan calon presiden dan wakil presiden ada di tangan Prabowo Subianto dan Muhaimin Iskandar.
Kita menghormati Cak Imin ya, itu apa namanya adab yang bagus sekali dan patut kita contoh.
Beliau dan Pak Prabowo ya, Gerindra PKB kan ada komitmen kerjasama di pemilu.
Di mana penentuan capres dan cawapres dari koalisi kami ditentukan oleh Pak Prabowo dan Cak Imin.
Beliau sampaikan begitu, kami mengapresiasi.